Dada. Izinkanlah aku mencintaimu.
Jika Anda sempat melewati masa remaja di era 90-an,
Tentu ingat betul lagu-lagu tadi.
Mungkin Anda masih menyanyikan lagu-lagu tersebut saat berkaraoke.
Atau sekedar mengenang kisah cinta di masa lalu.
Era 90-an memang sedang menjadi tren tersendiri.
Seperti gaya busana dan musik 90-an sekarang sedang digandrungi lagi.
Penikmatnya juga mulai lintas generasi.
Maka atas dasar nostalgia,
Muncullah ide untuk meluncurkan album kompilasi lagu hit 90-an.
Dalam bentuk fisik seperti cakram padat atau CD.
Kalau digital saya sekarang sih bisa sesuatu yang gampang, tapi.
Yang susah adalah nilai dari sebuah value fisiknya. Visi, iya, visinya.
Nah, ini kita mau ngajak lagi bahwa musik itu dulu sangat terkenal dengan kaset.
Kemudian migrasi kepada CD, sekarang digital segala macam.
Padahal tetap kalau buat si musisi.
Fisik itu perlu untuk menjadi sebuah memori yang bisa dikenang.
Lagu-lagu dari Kahitna.
Chrisye hingga Base Jam bisa jadi teman Anda bernostalgia di album ini.
Pentingnya musik dalam bentuk fisik juga dirasakan oleh basis Base Jam Sita.
Yang ingin memperdengarkan kembali karyanya pada anak-anak muda.
Kita bisa mengenalkan musik 90-an ke zaman now.
Anak-anak zaman sekarang.
Karena menurut saya setiap zaman itu punya kekhasannya masing-masing.
Dan itu salah satu apa ya?
Bentuk real dan bentuk nyata.
Bentuk penghargaan juga terhadap kami dan karya kami selama ini.
Tidak ada yang bisa menghentikan waktu.
Namun musik bisa menjadi soundtrack bagi hidup seseorang.
Dan mungkin musiklah yang mampu menghentikan waktu untuk sesaat.